Dan kamu kan yang kepingin dari dulu punya perkebunan seperti itu, ya kan?
Tiba-tiba Alva muncul dan semua kita pikir itu kamu, Anthony.
Ya sudah. Berarti perkebunan itu memang milik kamu, sayang. Oh iya, Antoni. Kamu inget yang mana? Kamu masih nyimpen nggak kerang?
Kamu inget. Tapi kok kamu tahu dari mana kerang pengusir itu? Kan yang ngasih bukan kamu.
Bukan dari aku.
Ya ampun Antoni, aku tuh yakin yang ngasih itu bukan kamu.
Tapi pangeran yang waktu itu aku temuin di bukit.
Pangeran di atas bukit.
Maaf, bapak-bapak cari siapa?
Maaf Bu, saya dari salah satu perusahaan pembibitan mawar.
Akan menawarkan salah satu bibit mawar terbaru.
Pembibitan mawar baru, Pak. Dikembangkan di sana ya?
Silahkan Pak, saya bawa contohnya ini.
Saya suka sekali sama Mawar, Pak. Kebetulan sekali.
Tadi saya akan menawarkan Mas Antoni.
Kebetulan Mas Antoninya sedang keluar kota.
Aku siapa?
Mereka kan mau ketemu Alva yang dikira semua orang Antoni.
Eyang udah dapet ide buat ngomong sama Alva besok.
Supaya dia nggak kaget dan sakit hati.
Tapi kan harus tetap dikasih tahu, Eyang.
Eyang, apa sebaiknya kita nggak usah kasih tahu dulu?
Kalau dia tuh ternyata bukan aku.
Wah, nggak bisa gitu dong, Ton.
Ya, ngapain ditunda-tunda juga sih, Ton?
Kan ya cepat atau lambat dia tuh bakal tahu juga apa yang sebenarnya terjadi, Ton.
Tapi kalian gak pernah ngerti.
Hatinya Alva bakalan hancur kalau tahu yang sebenarnya.
Lagian selama ini kan dia mati-matian untuk jadi aku.
Dia ngerasa kehilangan identitasnya.
Iya, Ton, pasti dia pusing banget.
Makanya kita tuh mau.
Dikasih tau secepatnya.
Kalau misalnya nggak dikasih tau secepatnya,
Pasti dia tuh akan tetap jadi marah banget dan sakit hati, Ton.
Jadi pasti dia nggak perlu lama-lama kan jadi orang lain.
Iya bener, Ton.
Lagi pula karakter lu sama karakter Alva kan beda banget, Ton.
Beda jauh banget, ya kan?
Pasti tuh dia susah banget ngikutin karakter lo, Ton.
Dan mungkin si Alva tuh seneng kalau dikasih tahu sebenarnya yang terjadi.
Ya kalau dia tuh emang Alva, bukan lo, bukan Anthony.
Dia seneng banget pasti, Ton.
Iya, Eyang rasa pendapat Aldi dan Steven benar.
Kita tidak boleh membuat Alva terlalu lama memikirkan bahwa dia tuh kamu.
Malahan dia jadi bingung, Antoni.
Ya udah kalau begitu.
Begitu dia pulang besok, kita kasih tahu dia.
Bahwa dia bukan kamu.
Apa aku bisa ngambil semua ini dari Alva?
Mungkin baru kali ini dia bisa dapat semuanya.
Mungkin baru kali ini dia bisa bahagia.
Apa aku setega itu?
Dari dulu juga seperti itu.
Alva selalu ngalah.
Kita.
Lepaskan.
Apa pun yang dia inginkan.
Dia nggak pernah keberatan ngasih aku semuanya.
Termasuk kejadian Candy.
Dia duluan yang kenal Candy.
Dia duluan yang deket sama Candy.
Lalu aku masuk.
Dia langsung mundur teratur tanpa protes sedikit pun.
Sekarang begini lagi.
Alva udah bisa dapet semuanya.
Aku rasa dia udah bahagia dari yang dulu.
Tiba-tiba aku bisa ngambil semuanya.
Maafin.
Aku, Fa. Maafin.
Mana lagi sih baju-bajuku yang bagus?
Ya terpaksa deh besok pakai baju biasa.
Padahal besok kan aku mau ketemu sama Antoni lagi.
Aku pengen kelihatan spesial depan dia.
Ya ampun, Kak.
Kok baru jam segini sih datangnya?
Iya Ken, aku tuh habis beli Nadia buat kamu.
Kan katanya besok kamu mau ketemu Antoni.
Biar kamu tuh lebih cantik.
Kamu tuh ngeledek aku ya?
Hah? Dikira aku tuh gak punya baju?
Awas kamu ya, kalau misalkan ngebohongin aku.
Kenapa Ken? Jelek ya?
Kamu gak suka ya, Ken ya?
Ini buat aku.
Ya iyalah, masa buat Antoni sih?
Ya ampun, Ter, makasih banget ya. Ini tuh bagus banget.
Jadi kamu suka kan?
Suka banget lah, Ter.
Ya ampun, makasih ya. Kamu tuh emang kakak yang paling baik.
Kamu tuh rela ngorbanin apa aja demi adeknya.
Ya ampun, aku tuh pasti jadi adik paling bahagia deh kalau punya kakek kamu.
Iya Ken, sama-sama.
Aku akan berusaha untuk bahagiain kamu, Ken.
Walaupun aku sedih dan gak rela, tapi asal bisa ngeliat kamu.
Eyang, maafin aku udah lancang.
Kenapa kamu gak jadi lihat?
Bibit-bibit mawar yang dibawa bapak itu.
Eyang, tadi waktu bapak itu bilang ada bibit mawar baru.
Aku kaget. Aku seneng banget tau gak ya?
Dan di sisi lain aku juga pengen bantuin perusahaan yang barusan Eyang beli.
Maafin aku kalau aku udah ikut campur.
Nggak seharusnya aku ikut campur karena itu punya Alva.
Eyang betul-betul memberikan itu kepada Alva.
Karena Eyang pikir itu kamu.
Dan kamu kan yang kepingin dari dulu punya perkebunan seperti itu.
Dan semua kita pikir itu kamu, Anthony.
Berarti perkebunan itu memang milik kamu, sayang.
Karena buat aku atau buat Alva itu sama aja.
Karena kamu sekarang sudah muncul.
Ya, Eyang berikan pada kamu dong sekarang.
Karena perkebunan itu punya Alva.
Itu dari dulu kan memang sudah cita-cita kamu.
Alva dari dulu gak pernah suka sama yang namanya Mawar.
Jadi memang gak bisa, itu memang sudah kepunyaan kamu.
Antoni, kamu kan tahu bahwa kamu tuh cucu kesayangannya Eyang.
Udah sewajarnya dong kalau Eyang memberikan itu kepada kamu setelah kamu kembali.
Kamu kan memang itu impian kamu dari dulu.
Sampai jumpa.